Jelang melawan Filipina di SEA Games 2021 cabang sepak bola, 13 Mei atau Jumat sore ini,
Para pemain timnas Indonesia U23 memberi kejutan kepada pelatih Shin Tae-yong.
Pelatih asal Korea Selatan ini tengah berulang tahun ke-51 pada Rabu lalu, 11 Mei.
Kejutan pertama datang dari para pemain timnas Indonesia U23 ini.
Usai sesi latihan di lapangan Poto.
Witan Sulaiman dan kawan-kawan terlihat menyiramkan air ke tubuh Shin Tae-yong.
Pelatih asal Korea Selatan itu pun tampak hanya bisa pasrah namun tetap tersenyum bahkan sempat mengucapkan terima kasih.

Perayaan ulang tahun Shin Tae-yong kemudian berlanjut saat sesi makan bersama.
Para pemain timnas Indonesia U23 kembali memberikan kejutan.
Bersama Sekjen PSSI Yunus Nusi, para punggawa Garuda Muda memberi hadiah kue ulang tahun kepada Shin Tae-yong.
Kapten Timnas Fahrudin dan Sekjen PSSI yang memberikan kue ulang tahun tersebut.
Selain menyanyikan lagu ulang tahun untuk Shin.
Mereka juga terus meneriakkan nama Shin Tae-yong.